Pertemuan antara Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto dengan Ketua Umum PD Perjuangan Megawati Soekarno Putri dan Presiden terpilih Joko Widodo akan menimbulkan arah politik baru di pesta politik Indonesia.
Sementara Kepala Staf Kepresidenan Muldoko tidak menampik kemungkinan munculnya koalisi gemuk akibat bergabungnya partai lain dengan pemerintah.
Pertemuan para tokoh politik memunculkan berbagai spekulasi mengenai dinamika koalisi dan konstelasi politik menjelang pelantikan presiden dan wakil presiden terpilih pada Oktober 2019.
Ketua DPP Gerindra Ahmad Riza Patria menyebut pertemuan Prabowo Subianto dan Megawati Soekarno Putri bukan merupakan pertemuan yang bersifat negosiasi.
Pertemuan ini sudah direncanakan lama sejak terakhir kali mereka bertemu pada Asian Games.

Menurutnya, sebelum memutuskan untuk menjadi oposisi atau masuk koalisi, Gerindra saat ini sedang mempertimbangkan kontribusi yang dapat diberikan kepada rakyat, bukan jabatan atau posisi yang ditawarkan kepada Gerindra.
Jadi pertemuan ini pertemuan tokoh silaturahmi biasa, jangan dihubungkan dengan hasil pilpres. Ya.
Apalagi dihubungkan dengan transaksional atau bagi-bagi kursi atau koalisi atau oposisi, ya, pembicaraannya jauh.
Besar, yaitu membahas kepentingan bangsa, kepentingan negara, kepentingan rakyat. Sementara itu, Sekjen Partai Demokrat Hinca Panjaitan mengaku tidak masalah jika hanya Prabowo Subianto yang diundang Megawati Soekarno Putri. Hinca menilai waktu masih panjang menuju pelantikan Presiden dan Kabinet 20 Oktober, sehingga masih ada kesempatan bagi siapa pun untuk melakukan lobby.

pertemuan ini sudah direncanakan lama sejak terakhir kali mereka bertemu pada asia tenggara

Pemerintahan Jokowi selama 5 tahun ke depan ini itu betul-betul mendapatkan jaminan tidak diganggu oleh perbedaan-perbedaan politik akibat perbedaan-perbedaan yang bersifat konseptual. Karena kita tahu bahwa dalam kampanye kemarin, misalnya bisa dilihat dari visi misi masing-masing kedua calon.
pertemuan ini sudah direncanakan lama sejak terakhir kali mereka bertemu pada asia tenggara
Muldoko percaya politik Indonesia akan tetap dinamis hingga mendapatkan keseimbangan baru.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Ya, pertemuan Megawati dan juga Prabowo seolah menguatkan sinyal Partai Gerindra akan merapat meskipun belum ada kata sepakat.
Narasi resistensi dan penolakan datang dari anggota Partai Koalisi Jokowi.
Ramai-ramai para elit parpol ini, mereka mengatakan koalisi sudah sehat dan tidak perlu ada tambahan.
Apakah soliditas koalisi Jokowi sudah mulai terusik dengan manuver?
Partai Gerindra yang mendekat ke Jokowi dan juga Megawati dan merapatnya oposisi ini.
Apakah sebetulnya kita bisa lihat sebagai sebuah tambahan kekuatan atau justru beban bagi pemerintahan ke depan?
Kita akan cermati dan juga kita dalami bersama malam hari ini di diskusi Prime.
Sudah ada tiga narasumber yang sudah hadir.
Di sebelah kiri saya sudah ada Bang Zulfan Lindan, Ketua DPP Partai Nasdem.
Bang Zulfan, selamat malam.
Dan juga sudah ada Bang Endarsam Marantoko, Wakil Ketua Bidang Advokasi Partai Gerindra.
Bang Hendarson, selamat malam.
Dan sudah ada Kang Gunggun Herianto, analis komunikasi.
Politik dari UIN Syarif Hidayatullah Jakarta.
kang gunggun selamat malam
Oke, sebelum saya akan ke Bang Zulfan pertama.
Tapi sebelumnya saya akan dengarkan dulu, kita lihat dulu apa pernyataan dari Sekjen Partai Nasdem.
Bicara soal tambahan koalisi di dalam partai pendukung Pak Jokowi.
Kami belum berpikir sekalipun untuk mengembangkan atau melebarkan koalisi.
Yang ada justru menjaga soliditas koalisi yang ada.
Karena saat ini koalisinya sangat sehat dan kuat.
Berbeda dengan tahun 2004.
Di mana 2014 koalisinya solid tetapi tidak cukup kuat.
Karena minoritas di parlemen.
Tahun 2019 koalisinya solid, sehat, dan kuat.
Tentu kesehatan sekoalisi ini jangan dibuat ya menjadi koalisi tidak sehat.
Harus dijaga supaya tetap sehat.
Jangan ada virus-virus.
Yang membuat koalisinya menjadi lemah.
Saya langsung ke Bang Zulfan kalau gitu.
Bang, itu tadi yang ngomong sudah Sekjen Partai Nasdem, Bang Johnny G Plate.
Biasanya apa yang dikatakan Bang Joni itu adalah suara hatinya Nasdem.
Kenapa begitu vokal menolak kalau ada partai lain atau partai oposisi atau katakanlah Partai Gerindra?
Jika masuk ke dalam koalisi Jokowi. Kenapa itu, Bang Zulfan?
Begini, kalau penolakan secara tegas itu tidak ada.
Penolakan secara tegas tidak ada.
Yang diinginkan itu adalah memperkuat koalisi yang ada sekarang. Nah, ini.
Membangun soliditas di internal koalisi pendukung calon presiden Jokowi kemarin.
Ini akan harus diperkuat.
Nah, kemudian ketika ada misalnya pikiran apakah dari internal, kita nggak tahu apakah Pak Jokowi atau Ibu Megawati atau dari Pak Prabowo sendiri.
Ingin bergabung di dalam koalisi ini.
Ini kan harus dibicarakan secara terbuka.
Tapi belum dibicarakan kan tampaknya juga dari Partai Nasdem sudah tidak perlu ada tambahan lagi.
Itu kan sudah jelas, artinya tidak perlu lagi ada partai yang perlu masuk.
Sebenarnya kalau kita bicara dalam konteks checks and balance, itu memang nggak perlu lagi.
Kita sudah, karena memang sudah cukup kuat.
Kita kan perlu tambahan itu.
Di parlemen juga sudah cukup kuat sebetulnya.
sudah cukup kuat
Sudah mayoritas kan.
Jadi kalau ada tambahan ini kan tentu kita bertanya, tambahan ini untuk apa?
Itu dulu dong yang harus kita pertanyaan.
Sekarang kalau kita bicara demokrasi, ya kita kan konsep checks and balance ini kan mesti jalan.
Siapa lalu yang mengontrol pemerintah kalau semuanya satu suara?
Sekarang saja misalnya dengan kondisi yang hampir berimbang, kontrol itu hampir tidak ada.
Apalagi nanti kalau misalnya 80 sampai 90% kita katakan itu semuanya koalisi pemerintah.
Tinggallah 10% di luar.
Persen ini pun juga nanti di parlemen akan ikut.
Jadi yang mengontrol program pemerintah ini siapa?
Kan harus ada kontrol.
Jadi selain Partai Nasdem, Bang Zulfan,
Ini baru kemarin ya, Caimin dalam Harlah PKB juga mengatakan, ya saya setuju jika KIK tidak
Menambah partai baru.
Kompak tampaknya ini Bang Sulfan ya.
Ya itu kan semangatnya kan sama sebenarnya.
Semangatnya tidak mau menambah partai baru?
Artinya begini, kenapa kita harus tambah kalau kita memang sudah kuat?
Sudah cukup, kan gitu.
Nah, tambahan ini untuk apa?
Ini yang perlu dipertanyakan.
Semua orang tanya.
Loh, nambah ini untuk apa sebenarnya?
Kalau bicara dari segi kekuatan sudah kuat.

Ada di luar persoalan posisi politik. Mungkin ada ide-ide yang mau dibicarakan, gagasan-gagasan.
Ke depan yang mau dibicarakan, ada problem bangsa kita, kita kan nggak tahu mungkin melihat kondisi.
Ekonomi, kondisi global, macam-macam ini kita perlu membangun kebersamaan menghadapi situasi kebangsaan.
Kita yang lebih besar. Oke, jadi dipertanyakan kalau ada tambahan untuk apa begitu. Kita tanyakan ke Bang.
Hendarsam begitu. Kalaupun Gerindra akan masuk, ini kan belum secara gamblang ya Kang Gunggun mengatakan.
Akan masuk. Tapi sinyal-sinyalnya pertemuan dengan Ibu Mega, pertemuan dengan Pak Jokowi, karena tokoh
Politik yang bertemu tidak mungkin tidak membicarakan politik begitu kan. Kalaupun ingin bergabung, apa
Tujuannya? Jadi begini, saya mungkin menyambung apa yang dikatakan Bang Zulfan.
Tadi bahwa saat ini yang ada Gerindra akan menyumbangkan konsep-konsep pemikirannya. Ya kan?
Konsep-konsep pemikiran itu disadur dari
Apa dari visi misi Indonesia Adil Makmur yang ada pada saat perhelatan Pilpres kemarin. Oke, dititipkan ke Pak Jokowi sebagai pemenang. Karena.
Kita sudah mempunyai blueprint dan ini sayang kalau tidak dipergunakan. Jadi tidak, ini tidak.
Tidak apa nama itu terframe ini hanya masalah bagi-bagi kekuasaan, power sharing seperti itu.
Ini bukan masalah itu. Sayang sekali karena apa? Konsep visi Indonesia Adil dan Makmur itu
Adalah jawaban sebenarnya atas tantangan zaman di periode Pak Jokowi sebelumnya. Yang ini menurut
Kami tidak bisa diselesaikan. PR-PR tidak bisa diselesaikan dan kita punya blueprintnya.
Untuk menjadikan Indonesia adil dan makmur. Ya, kita melihatnya seperti itu. Kita melihat seperti itu sehingga kita
Perlu membuat, kalau gini masalahnya, kalau Pak Jokowi kita rasa itu pada saat di periode.
Pertama sudah cukup firm untuk melaksanakan itu, Pak Prabowo pun nggak akan.
Nama itu mengikuti kontestasi ini. Dan itu juga kan dijelaskan oleh Pak Prabowo di dalam beberapa contohnya di debat.
Capres. Sehingga Pak Prabowo mengatakan bahwa kalau apa konsepnya sudah betul, apa yang dilakukan Pak Jokowi sudah betul.
Ya nggak perlu kita ini kan. Cuma ada hal-hal yang sifatnya bisa kita koreksi. Nah, itu yang kita jadikan apa.
Namanya itu suatu konsep. Nah, ini sayang sekali. Sayang sekali kalau nggak kita pergunakan. Gitu Artinya mau masuk koalisi ya?
Juga. Sayang itu konsepnya ya, bukan kita masuknya ke dalam. Jadi itu aja. Jadi kita titipkan itu.
Kepada Pak Jokowi, ya kan, untuk supaya itu bisa diterapkan, sumbangan pemikiran bisa di.
Diterapkan. Jadi jangan dulu kita bicara masalah aduh bagi-bagi power sharing apa. Jadi kami nggak mau.
Juga terkesan bahwa semua ini melulu Soal kursi tentang politik dagang sapi. soal kursi. Jadi akhirnya ini Meskipun
Juga Bang Hendarsam. Iya, belum tentu juga. Belum tentu juga. Kita sudah terbiasa juga kan di pihak di luar pemerintahan. Jadi.
Ini bukan sesuatu hal yang menggiurkan sebenarnya buat kita, cuman artinya cita-cita kita itu sama.
Bagaimana apa nama Indonesia ini ke depan. Kalau kita nggak titipkan itu.
Dan ternyata pemerintah Pak Jokowi ke depan ini, ya amit-amit kalau sampai fail lagi, yang rugi kita.
Semua. Ya kan, masa kita harus tunggu 5 tahun lagi membiarkan negara ini makin terpuruk seperti
Kita nggak inginkan itu sebenarnya. Oke. Kang Gunggun, kita lihat lini masa dari kemarin sampai dengan hari ini.
Anda juga melihat tidak, Kang Gunggun, bahwa koalisi di Pak Jokowi tampaknya resah nih kalau kemudian
Ada partai-partai mungkin bukan Gerindra, tapi mungkin ada PAN atau partai-partai yang lain.
Kalau kemudian masuk, kalau resah ini kenapa? Apakah dianggap sebagai beban, bukan kekuatan atau gimana?
Ini fase ini dalam konteks politik sering disebut sebagai fase ZOPA ya. ZOPA itu zone.
Possible agreement. Jadi area yang sekarang semua pihak bernegosiasi, semua pihak berkomunikasi.
Dan ini realitas yang biasa saja. Maksud saya, kita baca polanya dulu. Ini penting, membaca politik.
Indonesia membaca pola. Kandidasi dalam konteks politik Indonesia berjalan, sorry, koalisi berjalan.
Dua tahap. Satu, koalisi dalam proses kandidasi. Dua, koalisi dalam pembentukan pemerintahan. Koalisi.
Dalam proses kandidasi sudah selesai dan berakhir pada saat pilihan ditunaikan oleh warga masyarakat.
Dan koalisi pembentukan pemerintahan sering kali kemudian mitra koalisi lawan itu berpindah kongsi.
Itu pernah terjadi pada P3, Golkar, dan Partai Amanat Nasional di 2014. Clear kan? Dan ini pun yang terjadi sekarang.
Jadi posibilitasnya memang itu terjadi sekarang.
Kalau tadi kalau kata Bang Zulfan belum perlu sebetulnya ada partai tambahan untuk apa?
Saya setuju. Poin setujunya di mana? Gini, posisi Pak Jokowi di
Ini matematis memang. Politik bukan matematika.
Kenapa? Karena proses politik tidak pernah berjalan linier tetapi berjalan resiprokal, timbal balik.
Dan pola resiprokal itu sering kali dalam konteks praktek politik itu sering pada wilayah negosiasi.
Bisa saja mitra koalisi di pemerintahan.
Justru di parlemen berbeda pandangan dengan rencana strategis pemerintah.
Dan itu sering kali terjadi.
Apalagi di periode kedua seperti ini.
Apalagi di periode kedua, saya pernah menulis satu kolom jebakan periode kedua.
Ada dua jebakan utama.
Satu, obesitas kekuasaan.
Di mana kumulasi kekuasaan begitu kuat tetapi minus koordinasi yang efektif.
Itu pernah terjadi pada waktu Setkab.
Dan itu fakta politiknya, satu.
Yang kedua, loyalitas paruh kedua.
Ini jebakan periode kedua nih.
Loyalitas paruh kedua itu apa?
Seringkali karena si incumbent ini tidak bisa lagi maju.
Di periode kedua.
Lalu muncul oposan dari dalam begitu?
Jelang kontestasi mendatang.
Kan sekarang udah rame-rame lagi, belum dilantik.
Rame-rame 2024.
Ini kan realitas.
Terutama ya Kang Gun ya.
Nasdem sudah bicara misalnya 2024.
Langkah strategis dari awal.
Dan itu mungkin begini.
Efektifnya pola koalisi pasca reformasi.
Dan ini berulang.
Itu hanya 2,5 tahun periode kekuasaan. 2,5.
Tahun berikutnya orang sudah mulai bergeliat positioning, positioning.
Mungkinkah itu kemudian menjadi dasar pemikiran bahwa akhirnya PDI Perjuangan dan Jokowi juga
Tidak, apa ya?
Membuka peluang kemungkinan kalau ada partai yang di luar untuk masuk.
Ya sebagai backup mungkin kalau kemudian ada terjadi hal-hal yang.
Variabel itu bagus sekali pertanyaannya.
Menurut saya ada tiga variabel yang harus dibaca oleh publik dan mungkin kita semua.
Satu, agenda terdekat pembentukan pemerintahan.
Pola pembentukan pemerintahan di Indonesia.
Itu selalu dari zaman Orde Baru sampai sekarang sama.
Yaitu representasi daerah.
Seperti pasti ada menteri dari timur.
Representasi halayak kunci, misalnya NU dan Muhammadiyah.
Ya, militer, pengusaha.
Dan satu lagi jangan dilupakan.
Proporsi partai politik berdasarkan suara di pemilu legislatif.
Misalnya siapa partai terbesar?
Dan itu biasanya juga bicara soal nanti jatah-jatah.
Nah, ini dekat nih.
Ketika presiden dilantik 20 Oktober.
Kemudian ada hak prerogatif yang akan digunakan, yaitu apa?
Yang kedua, jangan diabaikan juga.
Faktor pembentukan distribusi dan alokasi orang di.
Legislatif atau di parlemen.
Jangan lupa ada pimpinan MPR yang akan diperebutkan.
Kalau DPR kan sudah jelas.
The Big Five Paket. Paketnya itu ya. Iya.
Sementara MPR pakai. Oke.
Bang Sufan, jangan-jangan kalau kemudian tidak agak-agak.
Khawatir ada partai lain yang bergabung dari oposisi.
Ini karena khawatir juga jumlah kursi berkurang dari partai-partai.
Pendukung Pak Jokowi sekarang.
Atau mungkin bicara paket pimpinan MPR.
Ini kan juga sedang hangat diperbincangkan.
Nasdem juga mau.
Gerindra juga mau.
Ini saya bicara jujur aja.
Kalau Nasdem itu nggak pernah memikirkan.
Seperti DPR itu sudah jelas.
Sesuai dengan urutan.
Lalu kalau MPR ini.
Nasdem itu tidak pernah.
Bermimpi aja nggak untuk menjadi ketua MPR?
Oke, kalau kursi menteri?
Kita kalau rapat-rapat di DPP mengatakan.
Kalau kita sudah mengatakan ini.
Tanpa mahar ya tanpa mahar.
Kita mengatakan bahwa Pak Jokowi ini kita dukung tanpa syarat.
Ya tanpa syarat.
Kan suka kawan-kawan tanya kepada Pak Surya, Bang.
Apa saja yang diusulkan untuk kabinet.
Nah, mungkin kalau dilihat dari segi portofolio yang sudah ada.
Bahwa Nasdem katakanlah sekarang ada tiga posisi.
PDI berapa, Golkar berapa.
Dan kemudian semua partai yang ada dalam kabinet sekarang ini.
Semuanya itu sebagian besar kecuali apa.
Kecuali PAN ya.
Yang ada di luar.
Di luar yang mendukung Pak Jokowi.
Yang lainnya kan semua pendukung Pak Jokowi sudah ada portofolionya.
Nah, tinggal mungkin Pak Jokowi melihat ini portofolio ini.
Mau dikurangi atau mau ditambah?
Tinggal Pak Jokowi lah yang berpikir itu.
Hak prerogatif presiden juga.
Seperti yang dikatakan Mas Gunggun tadi.
Pastilah seorang presiden itu akan mempertimbangkan besar kecil.
Yang di tengah yang mana.
Porsinya itu ada.
Dia walaupun dia sudah punya hak prerogatif.
Dia mau seenaknya juga nggak mungkin.
Pertimbangan politik pasti akan.
Portofolio Gerindra 5 tahun terakhir menjadi oposisi.
Di pemilu kemarin begitu keras mengkritisi Pak Jokowi.
Kalau kemudian merapat.
Apakah tidak sulit Bang Hendarsam kemudian untuk menyamakan platform visi misi?
Dengan teman-teman di koalisi yang lain misalnya.
Ini kan kemudian juga menjadi satu kekhawatiran yang lain.
Dijawabkan nanti ya Bang Hendarso.
kita harus break terlebih dahulu
Kami akan segera kembali saat lagi.
Kemarin berapa kursi, itu yang kemudian juga bisa menjadi pertimbangan.
Penyusunan kabinet ke depan.
Kalau portofolionya Partai Gerindra, Bang Hendarsam.
Ini kan keras sekali terhadap Pak Jokowi.
Kalau kemudian sekarang menjadi lunak, mulai merapat.
Oke lah urusan kebangsaan iya.
Tapi bagaimana kalaupun bergabung ke pemerintahan?
Menyamakan, merubah posisi itu kan yang sudah terlanjur.
Terstigma ya, tercap di Partai Gerindra itu kan sulit.
Ya, makanya clue-nya sebenarnya di situ.
Ya kan, bukan menawarkan, memberikan konsep.
Blueprint ke depannya seperti apa.
Jawaban atas tantangan-tantangan kita di periode Pak Jokowi sebelumnya.
Kedua, kita selama ini juga kan tidak ada sebenarnya.
Mungkin Mas Gun Gun bisa menegaskan atau menjelaskan.
Harus menjadi seorang yang yes man.
Kan seperti itu kan.
Tetap artinya semua posisi.
Itu apabila masuk dalam pemerintahan.
Tetap juga harus objektif kan seperti itu.
Jadi itulah pandangan kita.
Di luar sekalipun, posisi kita di luar kan sudah ditunjukkan oleh Pak Prabowo.
Terkait contohnya masalah debat capres kemarin.
Hal-hal yang sudah dilakukan Pak Jokowi sudah betul.
Seperti contohnya masalah infrastruktur.
Itu tidak dibantah oleh Pak Prabowo.
Bahwa itu sudah betul.
Kurangnya di sini, di sini, di sini kan seperti itu.
jadi memang harus memberikan suatu penilaian yang objektif

Begitu juga kita di mana pun posisi sebenarnya.
Itu tidak apa-apa.
Yang kita fokuskan seperti itu.
Ini pemikiran saya.
Kita fokus karena kita kan fokus bekerja sebenarnya.
Baik itu di dalam atau di luar pemerintahan.
Jadi tidak artinya harus ada sekat yang jelas, harus hitam putih.
Ya kan, setiap yang dikatakan oleh pemerintah itu betul.
Dan bahkan sebaliknya.
Setiap yang dikatakan oleh pemerintah apabila kita di luar pemerintah adalah salah.
Nah, posisi ini yang harus sebenarnya diketahui oleh masing-masing.
Apa namanya, stakeholder yang ada dalam pemerintahan dan.
Di luar pemerintahan.
di luar pemerintahan
Bagaimana supaya membentuk suatu pemerintahan yang baik.
Sehingga apa namanya itu amanat daripada masyarakat ini bisa apa namanya itu terwujud semuanya.
Oke, kalau kemudian merapat?
Menyamakan platform dengan teman-teman Bang Zulfan,
Partai partai yang lain.
Yang dari awal udah agak-agak resistensi ini.
Ini kan berandai-andai.
Kalau kita Tapi kan arahnya sudah ke sana, sinyalnya kuat sekali, belum. Terus.
Terus terang kita belum.
Kemarin, di minggu kemarin ketika.
Di Hambalang diadakan pertemuan dengan para anggota Dewan Pembina.
Itu kita serahkan seluruhnya kepada Pak Prabowo.
Jadi tinggal nanti Pak Prabowo yang akan menentukan sikap.
Kemungkinan itu mungkin nanti di bulan September.
Akan arah garis partai dan Pak Prabowo Subianto akan ke mana.
Kemungkinan besar akan September kita putuskan.
Jadi emang masih banyak terbuka peluang.
Dan di sebagian kader sebenarnya.
Easy goingnya ya di luar pemerintahan kita udah terbiasa kok.
Ya kan udah biasa-biasa aja.
Bukan sesuatu hal yang ini bukan merupakan oksigen untuk menghidupkan partai kita.
Jadi ini lebih kepada bagaimana situasi ke depan.
Paranoidisme kita, ketakutan-ketakutan kita terhadap kekhawatiran kita.
Akan tantangan kita ke depan.
Ini bisa terjawab dan bisa kita tanggulangi bersama.
Baik, Bang Zulfan, tadi apa yang dikatakan Kang Gunggun.
jebakan periode ke dua ya
Jebakan periode kedua soal objesitas kabinet ya.
Membangun koalisi.
Termasuk juga soal loyalitas.
Biasanya hanya efektif 2 tahun saja.
Artinya perlu ada loyalitas dong dari Partai Nasdem.
Dan juga teman teman koalisi hari ini.
Bisa menjamin itu akan solid seperti periode pertama?
Nah, ini saya melihat dari pola kepemimpinan aja yang ingin dibangun.
Apakah kita mau dengan pola kepemimpinan akomodatif?
Atau kita mau transformatif.
Artinya transformatif membangun soliditas yang ada di dalam koalisi yang ada.
Oke, kalau akomodatif menerima yang di luar.
Bukan hanya yang di luar, tapi nanti kan begini.
Tidak boleh juga asal mengambil dari partai.
Kan harus ada profesionalismenya.
Orang ini dilihat kualitasnya, kemampuannya.
Jadi tidak semua orang harus merasa pantas jadi menteri masuk kabinet.
Jadi nah ini kan kualitas perlu.
Kemudian kemampuan perlu.
Nah, nanti ditanya mana partai-partai ini yang mempunyai kualifikasi orang seperti itu.
Nah, baru kemudian dicarilah orang-orang yang profesional.
Kita kan menginginkan semua, walaupun orang partai yang diajukan.
Jangan asal orang partai ditaruh, ini kan merugikan partai juga ke depan.
Nah, jadi inilah diskusi saya kira nanti akan terjadi.
Mungkin ya bisa jadi sebelum tanggal 20 Oktober.
Atau setelah 20 Oktober.
Antara presiden dengan ketua ketua umum.
Marilah kita duduk bersama-sama, kita bicara.
Bagaimana ini menjadi lebih baik.
Ini kan buat Pak Jokowi ini kan landingnya supaya enak, exitnya ini supaya enak.
Supaya enak butuh loyalitas juga dari partai koalisi.
Bagaimana bisa menjamin itu akan betul betul solid sampai 5 tahun?
Begini, kalau kita bicara solid sekarang.
Kan ini koalisi sekarang.
Koalisi sekarang ini kan tidak absolut menurut saya.
Di eksekutif kita itu koalisi berjalan.
Tetapi di dalam legislatif enggak.
Sering sekali Partai Nasdem itu bisa bersama dengan Gerindra dan PKS.
Dan berbeda dengan PDIP dan lain-lain.
Gitu loh. Itu sering sekali dalam mengambil keputusan yang berbeda-beda.
Kenapa? Karena kan di sana ide dan gagasan berkembang.
Sementara kan kalau di dalam kabinet ini kan nggak ada ide gagasan.
Kamu kerja polisinya begini harus jalankan begini.
Kalau di parlemen ini kan lebih bebas.
Terutama Partai Nasdem menanggapi soal pertemuan Ibu Mega dengan Pak Prabowo kemarin.
Gerindra dengan PD Perjuangan. Tanggapan Anda bagaimana?
Positif menurut saya.
Itu pertemuan positif ya.
Artinya Ibu Mega sebagai kita katakanlah tokoh bangsa.
Mas Prabowo seorang negarawan.
Tokoh bangsa, bertemu kemudian bersilaturahmi.
Dan ini bagus sekali, ini kan kita anggap juga sebagai poros.
Mbak Mega kemarin dianggap sebagai ada satu poros yang.

Tengah kiri, kemudian di sini ada tengah kanan.
Nah, ini ingin mempertemukan ini sehingga Sehingga diharapkan bahwa. Agar semua di tengah-tengah keduanya.
Ini yang ada kiri kanan tengah ini bagaimana juga di bawahnya itu solid lagi lah.
Kalau silaturahmi itu berujung pada kemungkinan Partai Gerindra akan masuk koalisi?
Nggak ada masalah.
Nggak ada masalah juga. Tapi katanya nggak mau ada partai masuk di luar.
Kan saya.
Kembali kepada pertanyaan semula.
Itu harus dijawab dulu.
Jangan karena kursi menteri aja.
Kalau tadi misalnya dalam konteks kita ini mengkombinasikan pikiran Pak Jokowi yang sudah ada.
Dengan konsep Pak Prabowo yang sudah ada untuk membangun Indonesia ke depan.
Ya nggak apa-apa, diskusikan dengan seluruh partai yang ada.
Ini kita mau ke depan itu.
Bukan hanya Pak Prabowo dengan Pak Jokowi atau Pak Prabowo dengan Ibu Mega.

Ketua umum partai dilibatkan untuk bicara ini supaya lebih solid.
Oke, oke, baik, baik.
Kang Gunggun, bisa kita melihat bahwa solid, sehat dan kuat itu masih terjadi hari ini?
Di partai koalisi Pak Jokowi.
Atau sudah mulai agak-agak goyang sedikit karena mungkin perihal siapa yang ingin masuk dan lain sebagainya?
Ujiannya pada saat nama-nama sudah dirilis.
Apakah soliditas itu masih terjaga?
Tadi ada kata kunci yang menarik dari Bang Zulfan.
Itu kan basisnya adalah perubahan dalam konteks menggerakkan perubahan secara bersama-sama.
Dan Pak Jokowi memang harus di periode kedua kalau mau meninggalkan legacy yang baik.
Dia harus menjadi transformative leader.
Artinya menjadi pengambil resiko.
Bukan berada di zona nyaman untuk membuat senang semua orang.
Obesitas kekuasaan itu biasanya dimulai dari keinginan untuk menyenangkan.

Dan akhirnya kemudian karena power sharing yang dominan bukan pada orientasi output atau berbasis portofolio dalam memilih orang.
Melainkan lebih pada politik representasi.
Dan di situ menurut saya sudah tiada namanya transformative leader.
Kalau mau transformative leader, ya udah.
Tidak ada memang dikotomi politisi ataupun profesional.
Dulu Pak Jokowi pernah mengintroduksi.
Produsir itu di 2014, 16.
Itu menurut saya tidak lagi relevan.
Ini bukan soal politisi atau soal profesional.
Tetapi orang yang punya kompetensi.
Orang yang punya integritas.
Orang yang punya pemahaman arus utama yang dikehendaki oleh presiden.
Karena posisi menteri adalah membantu presiden.
Nah, persoalannya adalah sekarang soliditas itu.
Sekarang lagi proses negosiasi dan komunikasi.
Kalau kemudian terbentuk rilis nama-nama menteri yang 34 pos atau misalnya.
Kurang. Dan itu kemudian ada respon aksi reaksi, baru kita lihat apakah benar narasi soliditas itu.
Ya kan? Sehat, kuat. Sehat, kuat, dan mantap. Nah, sekarang belum, Mas Reinhard. Jadi ini adalah fase yang menjadi
Ujian kesejarahan juga. Artinya kalau Gerindra masuk menjadi ujian dong? Jelas. Atau mungkin partai yang lain?
Menurut saya ini uji reaksi yang sudah mulai terjadi. Apakah kemudian misalnya ketika Pak
Prabowo dan Bu Mega ketemu, itu kemudian mengganggu harmonisnya mitra koalisi Pak Jokowi sekarang atau
Tidak. Apalagi kalau beneran misalnya Gerindra kemudian masuk dalam proses power sharing.
Misalnya di mitra koalisinya Pak Jokowi, apakah misalnya PKB, P3, Partai Nasdem itu bisa happy?
Suasana seperti itu. Begitu. Itu yang kemudian Jadi ujian. jadi ujian. Jadi ujian. Ya. Jadi kalau Gerindra masuk ujian ini.
Bang, gimana? Anda menjadi ujian dong. Ya, ini internal daripada koalisi Pak Jokowi lah, menghadapi cobaan-cobaan.
Bagaimana? Kalau Anda melihat penolakan-penolakan ini, Gerindra bagaimana menanggapinya? Ya kita nggak mau ikut.
Campur sebenarnya ke dalam posisi itu. Bahwa sebenarnya yang penting itu bagaimana cara kita itu bisa.
Bersama-sama membangun bangsa. Pak Jokowi kan juga udah bilang ya kan untuk.
Melibatkan Pak Prabowo dan Pak Sandi dalam untuk membangun bangsa ini. Tapi ya jangan di.
dimaknai itu masuk ke dalam pemerintahan kan gitu. Artinya banyak. Tapi kan nggak bilang juga menjadi oposisi.
Iya, yang pasti yang saat ini sedang kita fokuskan adalah bagaimana sumbangsi pemikiran dan konsep itu.
Bisa berjalan. Itu dulu. Bisa berjalan dengan dapat jatah kursi bisa berjalan tuh, Bang. Ya belum tentu juga. Belum tentu juga. Jadi ini
Kembali itu hak prerogatif daripada presiden itu sendiri. Dan saya rasa Pak Jokowi juga merasa ini.
Kemungkinan besar Pak Jokowi untuk periode berikutnya tidak pede juga mungkin kalau tidak.
Dapat sumbangsi pemikiran dari Pak Prabowo. Oh gitu. Nggak pede, betul nggak Bang? Ya, saya kira beginilah. Ini kan Udah.
Ini jualan. Mereka ini kan semua ketua umum partai, ketua umum Nasdem, Pak Prabowo.
Ibu Mega dan Pak Jokowi ini kan senang berteman. Segera berkawan ini. Marilah kita berkawan. Tolong.
Ingatkan saya kalau saya ini agak sedikit salah jalan. Ya, ngopi-ngopi sore kan cair itu. Bayangkan.
Kalau misalnya ngopi di istana, Pak Jokowi mengundang apakah di Bogor atau di Jakarta.
Ya, Pak Prabowo hadir, Sandi hadir di situ. Kemudian semua partai-partai politik ketua umumnya hadir.
Ada Ibu Mega, Pak Surya Paloh dan semuanya. Saya kira kan enak bangsa ini. Bahwa kita akan
Melakukan koreksi dan mengkritisi program-program.
Pemerintah yang kita lihat memang ada yang belum sesuai dengan undang-undang dan konstitusi, itu kita.
Kritisi di parlemen. Silakan partai semuanya perintahkan kepada ini, kamu harus ini, kita.
Harus tolak ini nggak bagus untuk bangsa. Nah, nanti bagaimana dealnya, solusinya, kembali lagi.
Mereka ngopi lagi. Gimana sih yang harus kita, iya kan? Jadi clear gitu loh. Karena Karena Makan nasi goreng bareng lah.
Mengevaluasi ya, terutama pasca.
Reformasi itu sering kali tidak konsistennya antara posisi politik dan sikap politik.
Ini di periode kedua biasanya. Ini dua diksi yang punya konsekuensi. Posisi politik itu harus.
Jelas sikap politik yang bisa kemudian bersinergi. Kan gitu kan. Misalnya Partai
Gerindra. Menurut saya termasuk yang mendukung Partai Gerindra itu harusnya.
Di garda terdepan posisi politik di luar pemerintahan. Kenapa? Karena itu juga sangat bagus bagi legacy Partai Gerindra dan jadi insentif elektoral. Itu sudah dibuktikan.

Partai Gerindra ada di dalam bagaimana, Kang?
Tapi dijawabnya nanti. Kita harus break terlebih dahulu.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Oke, kita lanjutkan diskusi.
Di segmen terakhir tadi terputus di Kang Gunggun.
Kalau Gerindra di luar.
Menurut Kang Gunggun menjadi bagus ya.
Untuk konsolidasi demokrasi.
Dan kemudian ada insentif elektoral.
yang bisa didapat sebetulnya belajar dari pd perjuangan
Kalau di dalam, bukankah juga.
Bisa didapat oleh Partai Gerindra.
Kalau keuntungan pasti, namanya benefit of office itu.
Keuntungan dalam kekuasaan itu semua partai.
Pasti ingin ya. Ketika misalnya ada.
Representasi orang di kabinet.
Menjadi political publicity bagi partai.
Yang bisa kemudian menjadi.
Atau representasi orang.
Untuk menjalankan policy. Itu udah jelas.
Tetapi tentu kerugiannya.
Juga banyak. Contoh misalnya.
Kalau kita uji persepsi.
Coba aja survei, apakah basis konstituen.
Gerindra menginginkan, misalnya Partai Gerindra.
Merapat ke dalam kekuasaan.
Atau tidak. Ini contoh.
Bagaimana mengartikulasikan dirinya.
Pada saat sebelumnya banyak.
Berbeda pandangan dengan Pak Jokowi.
Tiba-tiba ada di dalam.
Dan kemudian harus menjelaskan.
Bersepakat dengan pemerintah.
Misalnya karena bagian dari pemerintah.
Kan posisi politiknya ada.
Di dalam pemerintahan. Sikap politiknya.
Pasti lebih banyak.
Kemudian pro pada pemerintah. Kan.
Menjadi catatan yang paling menarik adalah.
Kesejarahan sih bagi partai.
Karena partai yang biasanya tumbuh.
Kembang bagus terus menerus dan konsisten.
Kalau dia memiliki sikap yang juga.
Coba cek sejarah politik kita.
Dan biasanya ketika partai tidak konsisten.
Lambat laun dia akan tergerus tuh.
Di basis konstituennya.
Dan itu lama-lama dia akan.
Kemudian tidak akan memiliki basis loyalitas.
Kuat di masyarakat.
Ini yang disebut dan pola partisanship.
Pemilih kita kan salah satu ceruk terbesar.
Dan pemilih psikologis yang partisansip itu.
Gerindra ada di dalam.
Begitu Kang Gunggun.
Ada di dalam pemerintahan.
Mungkin ada juga jalan tengah.
Mungkin tidak di kabinet.
Koalisi ini kan bisa dikoalisi dibangun di parlemen.
Apakah itu menjadi jalan tengah, Kang Gunggun?
Ya kalau gitu nanti ada paradoks-paradoks tuh.
Tadi saya udah jelasin.
Soal posisi dan sikap politik.
Jadi kita memang sistem presidensil.
Tetapi check and balances itu penting.
Ada partai-partai di luar kekuasaan.
Lebih tepatnya di luar pemerintahan.
Yang disebut sebagai kekuatan penyeimbang.
Ada yang partai berada di dalam kekuasaan.
Nah, menurut saya.
Ketika misalnya kemarin ada empat partai.
Yang di DPR ya, PAN.
Kemudian Partai Gerindra dan PKS.
Kemungkinan ada yang.
Ke partai pemerintah.
Ke koalisi pemerintahan.
Menurut saya harus menyisakan.
Bahkan hijrahnya sebelum diumumkan.

Bukan.
bahkan hijrahnya sebelum diumumkan
hijrahnya sebelum diumumkan
Apakah hijrahnya nanti mulus atau tidak kan?
Nah, jadi Mas Reinhardt.
Konklusi saya untuk persoalan itu.
Dalam konteks ujian kesejarahannya.
Itu harus benar-benar memiliki konsistensi.
Untuk kemudian mendapatkan.
Semacam tempat dalam persepsi.
masyarakat pada partai yang bersangkutan.
Oke, Bang Hendarsam, bagaimana pendapat Anda soal itu?
Ya, jadi memang.
Ini semua sudah kita perhitungkan.
Pak Prabowo dan Gerindra.
Itu sudah menyerap seluruh aspirasi.
Para pemilih yang selama ini memilih Gerindra.
Dan juga mereka-mereka.
Yang memilih Pak Prabowo.
Tapi tidak memilih Gerindra.
Kan ada juga.
Itu tetap kita pertimbangkan.
Untuk menjadi satu.
Sehingga akhirnya nanti kita outputnya seperti apa.
Kalau kita balikan lagi.
Bahwa setelah bubarnya Badan Pemenangan Nasional.
Tentunya fatsun itu kan balik lagi ke masing-masing partai.
Ya kan sebenarnya seperti itu.
Balik lagi ke fatsun itu ke masing-masing partai.
Terserah partai sebenarnya.
Menentukan nasibnya mau ke mana.
Karena Anda sempat menyinggung BPN.
Saya jadi teringat PKS kalau begitu, Bang Gerindra.
kalau anda menyinggung bpn
kalau anda menyinggung bpn
kalau anda menyinggung bpn
Masuk ya.
Akan ditinggalkan sebagai.
Kawan setia selama ini.
Ada di pilkada beberapa daerah.
Bahasa ditinggalkannya itu kan agak sedikit ini sekali ya.
Jadi nggak seperti itu.
Tadi kan Bang Zulfan sudah bilang.
Kita itu kan bekerja sama.
Dan bahu membahu dalam membangun bangsa.
Ini kan macam-macam ya kan.
Bisa di luar pemerintahan selama ini.
Atau kita di beberapa konteks-konteks tertentu.
Kita bisa bersama-sama seperti itu.
Jadi ya tidak harus ada kata ditinggalkan atau enggak seperti itu.
Nah, ini aja contohnya.

Kan beberapa kali Presiden PKS ketemu Pak Jokowi. Iya.
Jadi bisa langsung juga.
Nggak usah merasa ditinggalkan.
Nggak harus minta ke Pak Prabowo dulu.
Karena masing-masing partai ya.
Jadi kita melihatnya bahwa.
Ini kan yang saya lihat dalam pertemuan Pak Prabowo dengan Bu Mega kemarin.
Bahwa ini kan pertemuan.
agenda yang sebenarnya
Agenda yang sebenarnya.
agenda yang sebenarnya
Klasik yang harus dijalankan.
Bahwa polarisasi yang terjadi selama ini.
Keutuhan NKRI yang menjadi PR kita bersama-sama ini harus diselesaikan.
Nah, itu salah satunya apa? Pertemuan para tokoh-tokoh bangsa ini.
Nah, diawali dengan Pak Prabowo dan Pak Jokowi.
Selaku kedua pasangan paslon.
Ketemu setelah itu.
Pertemuan berikutnya itu sudah paling tepat.
Pak Bu Mega dan Pak Prabowo ketemu.
Sebagai dua tokoh sentral.
Poros besar daripada koalisi 01 dan.
Nah, ini kan.
Kalau dilihat para pendukung Gerindra.
Para pendukung Pak Prabowo.
Para pendukung Bu Mega.
Para pendukung Pak Jokowi.
Melihat seperti ini.
Bisa merujuk lagi ke bawah gitu.
Bisa makin merekatkan.
ini dulu sebenarnya yang paling penting
Dibanding kita bagi-bagi kursi.
Setelah itu ya.
Ke depan koalisi Pak Jokowi ini akan seperti apa?
Kalau di awal-awal gini aja sudah.
Agak-agak ada perbedaan.
Soal siapa yang masuk.
Siapa yang ada di luar?
Itu ke depan seperti apa kita lihat?
Mau sedikit.
Tadi mengenai konsistensi.
Dan pertumbuhan perkembangan partai ke depan.
Nah, kita begini.
Ini kan bicara karakter, Mas.
Ya, Pak Gunggun.
Kalau kita ini nggak punya karakter.
Nah, karakter ini yang perlu terbangun.
Di dalam sebuah partai.
Dimulai dari pimpinan partainya.
Kemudian dari situ.
Dia membangun transformasi-transformasi.
Yang lebih luas dengan.
Tidak hanya internal.
Tapi juga dengan kekuatan kekuatan politik lain.
Dia yakin, confident.
Saya ini punya garis partai.
Punya garis haluan partai.
Nah, berjalanlah di atas itu.
Kalau nggak kita kan begini.
Kalau dia tidak punya ideologi.
Kalau dia tidak punya strategi taktik.
Iya kan gitu.
Itu kan konsepnya begitu.
Jadi kita lihat saja.
Bagaimana mungkin sebuah partai berkembang?
Tanpa berpegang kepada ideologi.
Menawarkan diri ke sana kemari.
Kemudian kalau dia tidak mempunyai taktik strategi.
Gerakannya itu nekat.
Ada yang begitu, Bang?
Kita lihat perkembangan.
Kalau kita review lagi itu kan banyak.
Nah, ini kan karakter.
Leadernya ini penting gitu.
Jadi itu yang saya lihat.
Nah, kalau kita lihat tadi pertanyaan Anda soal koalisi ini bagaimana ke depan.
Saya melihat bahwa.
Gerindra itu.
Memang harusnya ada di oposisi.
Kan menurut saya bukan hanya Gerindra.
Gerindra, PKS, PAN, Demokrat itu memang konsisten dong.
Harus ada di luar.
Pertama tadi sudah dijelaskan untuk kepentingan internalnya sendiri.
Perkembangan ke depan.
Sehingga khalayak tadi yang sudah, audiens yang sudah mendukung dia ini tetap bisa bertambah.
Kalau begini kan bisa berkurang.
Kok saya dukung partai yang tidak konsisten?
Mereka bisa lari.
Nah, kalau lari pasti dia cari partai lain.
Nah, ini yang bahayanya.
Mungkin ke Nasdem begitu ya Bang ya?
Kita harapkan sebagian besar ke Nasdem lah.
Ujungnya Nasdem yang diuntungkan juga kan.
Oke, jadi lebih baik tetap ada di oposisi begitu.
Itu intinya ya Bang ya?
Oke, apakah itu bisa disepakati oleh semua partai koalisi yang lain?
Nah, kita tanyalah sama Gerindra.
Oleh Partai PDI Perjuangan akan dikomunikasikan soal itu?
Saya kira gini, kembali lagi bahwa kita belum tahu.
Ini kan 2 bulan ini masih 2 bulan ini masih panjang.
karena belum ada keputusan
Karena 2 bulan ini perubahan bisa macam-macam terjadi.
Dan ingat bahwa di dalam karakter orang Indonesia.
Ketersinggungan itu besar sekali pengaruhnya.
Bisa merusak semua komunikasi politik yang ada.
Baik, kita tunggu Kang Gunggun 2 bulan lagi seperti apa.
Kita akan terus pantau seperti apa perkembangan karena semakin menarik.
Apakah sesuai apa yang diinginkan oleh Partai Nasdem atau justru berubah lagi?
Bang Zulfan terima kasih banyak.
bang erroson terima kasih banyak sudah hadir di prime news malam hari ini
Kami akan segera kembali dengan informasi lain.
Tetaplah bersama kami.